Selain dilakukan RJP tadi ya, kemudian infus, kemudian selama 15 menit.
Apakah ada perkembangan tanda tanda ke arah menjadi kehidupan lagi?
Artinya menjadi hidup lagi setelah dilakukan RCP tadi.
Misalnya kemudian jantungnya bergerak lagi, berdenyut lagi.
Nadinya terasa lagi atau nafasnya muncul lagi enggak?
Setelah dilakukan RJP sama sekali tidak ada respon lagi.
Sama sekali tidak ada respon.
Kemudian ketika dipasang infus itu jalan enggak?
Saya dapat info dari Brod tidak bisa dipasang.
Tidak bisa dipasang, tidak jalan ya, tidak mengalir ya.
Infus itu dipasang ke pembuluh darah gitu ya?
Artinya berarti kalau dipasang, kalau tidak jalan berhenti.
Itu berarti tidak jalan infusnya ya?
Tidak ada sirkulasi.
Setelah itu apa yang setelah akhirnya dilakukan tindakan?
Meskipun tadi secara akhirnya berarti secara medis.
Ataupun secara apa yang sebelum tanda-tanda tadi?
Itu jantung tidak ada, nadi tidak teraba, nafas itu.
Apakah itu yang dimaksud?
Dengan dead on arrival ya.
Itu secara tanda-tanda klinis atau tanda-tanda medis itu yang menandakan itu orang tidak sudah meninggal itu?
Vital, karena kita di situ pasti akan periksa TTD kan.
Atau tanda-tanda vital seperti tensi, nadi, nafas. Gitu.
Itu yang tidak ada ya? Tidak teraba.
Setelah dilakukan RJP pertolongan pertama tadi.
Kenapa akhirnya dinyatakan meninggalnya kapan akhirnya?
Saat itu sebenarnya sudah dinyatakan meninggal secara medis ya.
Tapi baru dinyatakan meninggal kapan?
Ada semacam surat, apakah ada semacam surat atau dokumen yang dikeluarkan oleh pihak rumah sakit?
Untuk yang menyatakan bahwa.
Korban ataupun si pasien.
Pasien itu sudah meninggal dunia, ada enggak?
Ada. Jadi kita kan memang RJP dulu, setelah itu kita melakukan EKG untuk memastikan apakah nadinya itu.
Oh, dilakukan EKG juga ya? EKG pasti.
Itu kan ngelihat apa masih ada gelombang elektrik ininya jantungnya.
Ada enggak saat itu?
Nggak ada, udah flat.
Starlight ya.
Dan setelah itu baru saya juga ditolong oleh Dokter Didit kan, di situ ada dokter.
Jadi dokter Eliezer juga melakukan Jadi saya.
Saya hanya setelah RJP terus EKG, saya balik ke pasien yang tadi sebelumnya emergency juga.
Jadi tugas saya hanya menolong pas di saat itu.
Kemudian terhadap pasien atau yang korban yang Mirna itu ditangani selanjutnya oleh dokter.
Dr. Adianto.
Dan menjelaskan semuanya ke Dr. Adianto.
Saat itu apakah saudara juga melakukan wawancara?
Kalau dengan korban tentu tidak bisa.
Tapi apakah dengan wawancara dengan orang yang mengantar saat itu atau pihak keluarganya yang ada pada saat itu?
Saudara tidak melakukan wawancara atau tanya jawab kenapa ada apa?
Tapi terhadap keluarga ataupun yang mengantar itu sebenarnya dilakukan wawancara tidak?
Oleh siapa atau mungkin yang saudara?
Saudara tidak melakukannya.
Tapi hal seperti itu tetap harus dilakukan wawancara tidak?
Kita tetap harus ada anamnesa.
Tapi kondisinya kan pasien datang dengan kondisi emergency gitu loh.
Jadi ya saya pada saat itu.
Saudara tidak melakukan?
Tapi ada yang ada pihak dari pihak rumah sakit Abdi Waluyo yang melakukan mengobrol atau melakukan tanya.
Dokter Yadianto itu yang melakukan anu ya.
Tadi saudara menyatakan bahwa menerima pasien yang bernama Wayan Mirna tadi sekitar pukul 18.
Apakah pada saat itu saudara melihat juga terdakwa?
Ada di rumah sakit?
Saya baru lihat setelah.
Masuk TV. Jadi pada saat itu.
Saya cuma konsen ke Mirna.
Setelah itu saya balik lagi.
Ke pasien yang sebelum.
Saudara nggak melihat secara langsung? Ya. Keluarga.
Semuanya kan rame, pokoknya saya.
Hanya ngeliat ada keramaian aja di situ.
Tadi saudara mengatakan mendengar ada orang.
Ada suster, dok ini tolong.
Ada pasien emergensi, emergensi, ya udah.
Saya jelaskan ke pasien yang saya periksa.
Sebentar ya Pak, ada pasien yang lebih.
Emergency. Enggak, yang berteriak.
Itu suara suster.
Pokoknya di situ rame.
Dok, ini ada pasien emergency, tolong gitu.
Pada saat saudara melihat.
Tadi kan saudara mengatakan bahwa.
Matinya di perjalanan.
Pada saat saudara melihat jasad itu.
Apa yang ada pada diri?
Jasad itu yang saudara lihat sebelum saudara melakukan.
Pemeriksaan. Penanggulangan itu.
Ya, itu hanya pucat saja yang saya lihat.
Saya tidak melihat ada beberapa.
Hal yang aneh ya. Jadi.
Oh, udah pucat, seperti itu saya lihat.
Di mulut apakah ada keluarkan cairan?
Nah, itu saya tidak melihat apa-apa.
Saya hanya melihat kondisinya pucat.
Lihat nafasnya, henti jantung, henti nafas.
Setelah itu saya baru melakukan.
Atau resusitasi jantung paru tadi.
Kan saudara tadi sudah mengatakan bahwa sudah mengetahui.
Apakah tindakan itu juga sebelum melakukan tindakan?
Saudara memberitahukan keluarga?
Ya, saya tidak memberikan tahu.
Tidak ngobrol dengan keluarga atau tidak memberitahukan apa pun.
Jadi saya langsung melakukan tindakan RJP aja karena.
Sistem responnya sudah tidak ada, ya kita harus melakukan RCP.
Setelah saudara melakukan tindakan itu baru saudara memberitahukan ke keluarga?
Tidak, saya langsung balik ke pasien.
Karena sudah ada dokter Didit atau Adianto.
Oh, dilanjutkan oleh berikutnya. Ya.
Dr. Adianto juga sudah ada waktu pas saat RCP bersama dengan saya.
Juga melaporkan dengan ke dokter selanjutnya.
Hasil saudara, hasil pemeriksaan saudara juga disampaikan ke dokter pengganti saudara?
Ya, disampaikan karena kebetulan juga kita berbarengan untuk melakukan tindakan RCP-nya.
Jadi Dr. Didit ada dilihat juga sebagai saksi, mungkin saya melakukan RCP.
Ada suster juga di situ.
Terus kapan saudara menyampaikan hasil pemeriksaan terhadap jenazah ini? Mirna.
Yang menyampaikan bukan saya, tapi Dr. Adianto.
Artinya saudara melakukan pemeriksaan itu? Hanya melakukan pemeriksaan RJP-nya saja.
Nah, itu dituangkan dalam RJP ini, dituangkan tindakan-tindakan saudara itu dituangkan berupa apa?
Laporan atau seperti apa?
Tidak ada laporan, saya cuma hanya dituangkan ke dokter Adianto kalau sudah RCP dan memang sudah ada henti nafas, henti jantung.
Ya nanti apa namanya di EKG.
Dokter Daniel itu juga membantu saya untuk RJP dan EKG.
Selanjutnya apa yang saudara lakukan setelah ada tindak lanjut itu? Apalagi yang saudara lakukan?
Setelah saya lakukan.
Saya setelah menolong untuk ternyata tidak bisa untuk ditolong.
Dengan sesudah sekitar 15 menit untuk RJP, saya balik ke pasien yang sebelumnya saya kerjakan.
Karena di situ sudah ada dokter Adianto juga.
Ya, karena kita di emergency itu sifatnya fleksibel. Di situ banyak, kebetulan juga lagi banyak pasien di situ.
Silakan penasihat hukum.